Hari Minggu seperti hari ini adalah hari yang tepat untuk bersantai melepas penat.
Jika tengah berada di Surabaya, Anda bisa mengisi waktu santai di hari Minggu.
Dengan pergi ke lokasi-lokasi alternatif wisata dan juga menikmati makan siang khas Kota Pahlawan.
Jika biasanya di Minggu pagi jadwal Anda adalah jalan-jalan atau olahraga,
Maka di Surabaya, Jawa Timur, Anda bisa lanjut dengan berbelanja.
Salah satunya di Pasar Tembak.
Pasar Tembak Jalan Pahlawan sejatinya adalah sebuah jalan protokol di Surabaya.
Lokasinya berdekatan dengan Jalan Tunjungan yang pada Minggu pagi ramai dengan aktivitas warga saat Car Free Day.
Setelah dari sana, warga biasanya menuju Jalan Pahlawan ini untuk berburu berbagai barang.
Mengambil tempat separuh badan jalan, ada seribuan warga berjubel.
Bercampur dengan warga yang membeli.
Pasar tembak hanya muncul di Minggu pagi dan menjelang siang pasar pun bubar.
Siang menjelang, saatnya makan.
Ada banyak pilihan menu santap siang di Surabaya.
Salah satunya yang khas yaitu rujak cingur.
Ada beragam menu rujak di Indonesia.
Tetapi rujak cingur Surabaya adalah satu di antara yang paling unik.
Umumnya rujak menjadi kudapan.
Beda dengan rujak cingur yang disajikan sebagai menu utama.
Satu rujak cingur berukuran besar cukup untuk mengganjal perut sampai tiba waktu makan malam.
Ini karena isinya yang beraneka ragam.
Ada lontong, mie goreng, tempe tahu, kedondong, dan sayur mayur.
Kemudian disiram dengan bumbu kental berbahan terasi udang atau petis khas Surabaya.
Setelah mengisi perut, saatnya menuju.
Kampung Ilmu sebenarnya adalah kompleks ruko di Jalan Semarang, Surabaya.
5 tahun lalu, Pemkot menetapkannya sebagai kawasan khusus penjual buku murah yang disebut Kampung Ilmu.
Latihan menari adalah salah satu kegiatan rutin yang dilakukan di Aula Kampung Ilmu setiap hari Minggu.
Banyak juga warga yang datang hanya untuk menyaksikan anak-anak ini berlatih.
Remo menjadi tari tradisional utama yang diajarkan.
Diajarkan di sini, selain juga tarian yang lain.
Penggagasnya adalah sebuah kelompok seniman yang menginginkan regenerasi penari tradisional tetap berlanjut.
Kalau anaknya memang serius berlatihnya itu mungkin nggak sampai sebulan udah jadi.
Meskipun latihannya hanya tiap minggu?
Enggak, itu kebetulan ada tambahan biasanya kalau mereka pengen berlatih yang lebih serius.
Cukup sulit ternyata bernari remo.
Meskipun ini adalah latihan, tapi bisa saya lihat di sini anak-anak usia SD antara kelas 3, kelas 6 sampai dengan usia SMP begitu lincah, begitu terlatih.
Meski terus bertumbuh, tentu diharapkan Surabaya tetap bersahaja dengan tidak meninggalkan seni dan kekhasan budaya yang menjadi identitasnya.